Pandemi global COVID-19 membuat seluruh dunia tercengang.
Semua negara-negara pun akhirnya sekarang beradu balap.
Untuk dapat menghentikan pandemi di negaranya masing-masing.
Dengan cara melakukan diplomasi vaksin.
Hal yang sama juga dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Langkah konkret yang dalam hal ini dilakukan oleh Kementerian Luar Negeri.
Dilakukan untuk dapat mengejar dan juga mengamankan jatah vaksin.
Demi menekan ataupun menghentikan sama sekali laju pandemi COVID-19 yang ada di Indonesia.
CNN Indonesia Special Interview kami persembahkan untuk Anda.
Bersama Menteri Luar Negeri Republik Indonesia, Retno Marsudi.
Sejak kasus COVID-19 menyebar.
Diplomasi Indonesia tak lagi sama.
Terlebih saat kasus pertama diumumkan di dalam negeri pada Maret 2020 silam.
Berbagai tantangan baru akibat pandemi harus dihadapi oleh Kementerian Luar Negeri.
Apalagi penyebaran virus corona begitu masif di luar negeri.
Peningkatan perlindungan warga negara Indonesia di berbagai negara.
Menjadi langkah awal yang dilakukan.
Pemulangan WNI menjadi opsi utama.
Ratusan ribu WNI pun telah kembali ke tanah air.
Untuk WNI yang masih bertahan, monitoring dilakukan oleh para diplomat.
Selain itu, bantuan berupa kebutuhan bahan pangan pun disalurkan.
Tugas lain Kemenlu lainnya ialah membangun kerjasama.
Agar Indonesia mendapatkan alat perlindungan, obat, hingga vaksin.
Indonesia membutuhkan sekitar 340 juta vaksin untuk 170 juta warganya.
Di sinilah diplomasi vaksin perlu melakukan sedikit maraton.
Sejak awal pandemi, diplomasi Indonesia fokus untuk memastikan akses vaksin.
Termasuk pembelian obat secara business to business dan government to government.
Dari hasil kunjungannya ke sejumlah negara.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi memastikan hingga 2000.
Indonesia bisa membeli puluhan juta vaksin dari beberapa negara.
Selain obat dan vaksin, kerjasama juga dilakukan.
Untuk mendorong percepatan pemulihan ekonomi dalam negeri.
Salah satunya ialah pertemuan bilateral Retno Marsudi dengan Menteri Luar Negeri Singapura.
pada akhir tahun dua ribu dua puluh

pada akhir agustus lalu
Utama dalam pertemuan ini ialah persiapan Leaders Retreat.
Dan rencana pembuatan Business Travel Corridor Arrangement.
Atau TCA antar kedua negara.
Isu yang dibahas dalam Leaders Retreat ialah penguatan kerjasama.
Di bidang kesehatan, ekonomi, dan keuangan.
Sementara TCA diusung agar memudahkan perjalanan untuk kegiatan bisnis.
Ketenagakerjaan, ekonomi, serta diplomatik dan dinas.
Dengan tetap mengutamakan protokol kesehatan.
Selain Singapura, Indonesia juga telah membuat TC.
Dengan Uni Emirat Arab, Korea Selatan, dan Republik Rakyat Tiongkok.
Baiklah, dan saat ini saya telah bersama Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.
Ibu Retno Marsudi. Hai, Ibu.
Baik, Ibu.
Ya, alhamdulillah sehat.
Jaga kesehatan terus.
Harus, harus itu, Ibu.
Ibu yang harusnya aku tanya kesehatannya gimana, ini ibu.
Karena abis keliling ke mana-mana bareng sama Pak.
Erick ya dalam rangka hunting vaksin begitu ya.
Kelilingan ke berbagai macam negara.
Sampai sejauh ini kita sama-sama tahu bahwa sampai saat ini kurang lebih 215 negara di dunia mengalami pandemi COVID-19.
Dan semuanya juga tujuan utamanya sekarang sama.
Cari jalan keluarnya, yakni vaksin.
Di tengah kondisi seperti ini,
Bagaimana pemerintah Indonesia berstrategi dalam hal ini, khususnya Kementerian Luar Negeri,
Untuk melakukan penyesuaian diplomasi.
Khususnya terkait vaksin ini, Bu.
Ya, memang kalau ditanya.
Ada nggak negara yang siap untuk menghadapi emergency ini?
Nggak ada sama sekali.
Regardless dia kaya, dia maju, sophisticated.
Nggak ada yang betul-betul siap menghadapi pandemi dan emergency seperti ini.
Nah, pada saat mulai terjadi.
Januari kan, mulai dari Wuhan dan sebagainya.
Kita di Kementerian Luar Negeri sudah kemudian bergerak cepat.
Karena pada saat itu kita termasuk yang harus pertama merespons di dalam konteks.
Kita harus mengevakuasi warga negara kita yang ada di Wuhan.
Dan evakuasi tidak pernah mudah.
Apalagi ini pengalaman pertama kita mengevakuasi dari suatu wilayah yang completely lockdown.
Dan virus sedang berkembang di situ.
Nah, jadi kita kumpul, pimpinan kumpul, kita refocusing.
Kita berusaha untuk melihat prioritas yang harus cepat kita lakukan, kita antisipasi.
Pertama, kita refocusing kita adalah untuk proteksi warga negara Indonesia.
Di politik luar negeri kita, diplomasi kita.
Memang proteksi warga negara selalu merupakan salah satu prioritas.
Tetapi saat ini lebih menjadi prioritas.
Karena warga negara kita ada di mana-mana, menghadapi masalah banyak selama terjadi pandemi.
Sehingga proteksi kita menjadi lebih besar kepada mereka.
Extra effort harus dilakukan.
Yang kedua, yang terkait dengan penanganan COVID.
Dari awal ada tiga kalau penanganan.
Satu adalah untuk.

Stick.
Nah, ingat waktu awal-awal keperluan APD, masker dan sebagainya itu.
Diplomasi kita harus bekerja untuk mendukung upaya kita mendapatkan akses.
Terhadap peralatan yang kita butuhkan di awal-awal, yang APD, masker dan sebagainya.
Kemudian yang kedua yang therapeutic.
diplomasi kita juga untuk menghasilkan peralatan yang kita butuhkan di awal awal yang apd masker dan sebagainya kemudian yang kedua yang teropatik treatment obat obatan
Harus mendukung upaya kita untuk mendapatkan obat-obatan.
Yang ketiga terkait COVID, vaksin.
Tadi disebut vaksin. Ini masih berjalan terus.
Selalu tidak mudah pada saat kita bicara mengenai jumlah penduduk yang besar.
Yang penduduk kecil pun dalam situasi kayak begini juga tidak mudah, apalagi negara dengan penduduk besar.
Oleh karena itu kita harus lebih cepat bergerak.

Bagaimana kita bisa memenuhi kebutuhan vaksin sebuah negara dengan penduduk besar seperti Indonesia.
Jadi tadi satu proteksi, dua yang terkait COVID.
Yang ketiga, diplomasi kita juga harus mampu mendukung upaya pemerintah dalam menangani dampak sosial ekonominya, termasuk ekonomi.
Supaya kita tidak terlalu terjun ke dalam lah.
Semua mengalami kesulitan yang sama.
At least kita mencoba untuk meminimalisir.
Jadi betul-betul kita bergerak cepat, konsolidasi, refocusing.
Tiga itu tadi, proteksi yang terkait dengan COVID, yang terkait dengan ekonomi.
Oke, Ibu, tapi kalau boleh kita lebih fokus lagi bicara tentang COVID.
Kita sama-sama tahu bahwa Ibu dan juga Pak Erick Thohir selaku Ketua Pelaksana Komite Penanganan COVID dan Pemulihan Ekonomi di tengah masa pandemi ini.
Ibu pergi ke Tiongkok untuk bekerja sama terkait dengan Sinovac.
Lalu juga ada Genaxine dari Korea Selatan.
Terus kemarin dari Uni Emirat Arab juga ya Bu.
Untuk artificial intelligence things-nya yang akan mendukung juga.
Dan yang terakhir akhirnya kemarin Singapura begitu.
Tapi pertanyaan besarnya mungkin apakah negara-negara yang Ibu datangi beserta Pak Erick ini
Sudah mempunyai penelitian yang cukup konklusif begitu.
Karena most of kebanyakan masih dalam tahapan penelitian yang belum selesai.
Apakah ini tidak terkesan seperti terburu-buru begitu kita ingin mengamankan?
Kalau kita menunggu sampai semuanya selesai, saya khawatir kita nggak dapat.
Karena sekali lagi ini emergency.
Sehingga memang kita harus berpikir cepat, bertindak cepat, mengamankan dulu.
Nah, semua yang paling advance sekarang sedang memasuki tahap clinical trial tahap ketiga.
Itu yang paling advance.
Jadi kita memonitor data-data dari WHO.
Berapa ratus yang sedang melakukan penelitian, kan?
Terus kemudian yang the most advanced clinical trial 3 berapa?
Dari situ kita pantau terus dan kita melakukan komunikasi.
Baik menggunakan platform bilateral kita maupun kita menggunakan platform multilateral.
Melalui WHO, melalui mekanisme-mekanisme yang ada di WHO.
Jadi kalau jaring itu ditebar.
Nah, terus kita pantau, oke, ini yang di antara yang data WHO yang paling advance.
Kita lebih tekuni lagi.
Tekuni lagi, multilateral tetap jalan. Nah,
Saya ingin bicara dulu mengenai vaksin pendekatan.
Karena pendekatan ini penting untuk diketahui oleh masyarakat.
Kita ambil dua pendekatan.
Satu pendekatan jangka pendek.
Jangka pendek itu berarti akses terhadap vaksin.
Akses terhadap vaksin secara tepat waktu, aman, dengan harga yang terjangkau.
Nah, ini berarti kita harus melakukan kerjasama.
Sementara dengan negara lain.
Yang kedua, untuk jangka panjang kita membangun kemandirian kita.
Oleh karena itu, teman-teman kita juga bekerja untuk mengembangkan vaksin merah putih.
Sehingga di jangka panjangnya, insya Allah kita tidak akan tergantung terlalu banyak.
Kepada pihak luar.
Sekali lagi, untuk negara dengan penduduk yang besar seperti ini.
Mau tidak mau sekarang kita harus berpikir bagaimana.
Sebesar mungkin kita bisa mandiri.
Kalau terjadi emergency seperti ini, kemandirian ini yang akan menopang kita lebih banyak.
Nah, kembali lagi.
Tiongkok, UAE, dan sebagainya yang bilateral.
Jadi untuk 2020, oh sorry, tadi pertanyaannya apakah tidak terlalu terburu-buru?
Jadi sambil jalan.
Clinical trial kita lakukan.
Kita sudah bisa mensecure komitmen.
Komitmen ini yang paling penting.
Nah, sekarang saya ingin bicara mengenai angka.
Untuk 2020 memang perkiraannya clinical trial ini akan selesai di kuartal keempat 2020.
Nah, kita sudah harus mensecure di 2020 ini kira-kira kita akan memperoleh berapa.
Dari perjalanan di dua negara tersebut, kita bisa mensecure 20 sampai 30 juta. Juta. Oke.
dua puluh sampai tiga puluh juta
Karena ada komitmen tambahan 10 juta dari semula.
10 plus 10 ada komitmen tambahan.
Sehingga kita bisa mendapatkan komitmen sampai 30 juta.
Nah, kemudian kita bergerak di 2000.

Untuk kuartal pertama kita bisa mensecure 30 plus 50, 80.
Tapi ada komitmen tambahan 50 lagi.
Sehingga kita mendapatkan komitmen 80 sampai
Terus untuk quarter 2 sampai 4 kita sudah dapat komitmen.
Jadi pendek kata, untuk the whole 2021 kita sudah mendapatkan komitmen 290 sampai 340 juta.
Jadi untuk jangka pendek, insya Allah kita sudah agak aman.
Sambil, sekali lagi tadi saya sampaikan.
Kita juga sudah menjalin komunikasi yang platform multilateral.
Melalui COVAX Facility kita juga berusaha amankan.
Jadi betul-betul berusaha untuk mengamankan sebanyak mungkin.
Karena negara kita adalah negara besar.
Kita harus cepat bergerak.
Tetapi tentunya sekali lagi masalah aman itu tetap harus menjadikan bahan pertimbangan.
Ibu, tapi ini juga menarik.
Karena yang berada dalam race ini tuh nggak cuma Indonesia.
Tadi Ibu sempat.
Balapan semuanya akhirnya dalam momen ini.
Kita juga tahu kayak Amerika dan juga Inggris gitu ya sebagai negara besar.
Mereka dengan anggaran yang cukup gede gitu ya untuk bisa menjadi yang tercepat mendapatkan jatah vaksin yang banyak.
Begitu. Bagaimana pemerintah Indonesia bisa menjamin bahwa kita bisa memasok jumlah yang cukup?
Untuk kurang lebih 270 juta warga negara kita yang ada di sini.
Ya makanya kita kan sekarang tadi hitung hitungan tadi.
Kita hitung rata-rata memang satu paketnya itu adalah dua kali suntik kan.
Dua kali suntik. Jadi.
Ini untuk yang Sinovac, Bu?
Jadi kita pelajari vaksin-vaksin yang dikembangkan itu satu kali paket itu membutuhkan.
Membutuhkan berapa kali suntik.
Berapa kali suntik lah bahasa bahasa umumnya.
Saya bukan expert.
Ternyata memang satu paketnya itu adalah dua kali suntikan.
Nah, kita sekarang sedang melakukan komunikasi yang cukup intensif dengan Inggris.
Karena ada juga kemungkinan kita akan bekerja sama dengan AstraZeneca.
Itu dari UK.
Kita sedang terus melakukan komunikasi.
Teman-teman udah ada satu tim.
Kita kan untungnya sudah ada satu tim terpadu ya.
Begitu ada ini kita kumpul.
Setelah itu kita komunikasi dengan kedutaan kita.
Dengan si apa namanya manufacturer itu.
Terus kemudian kita akan kembangkan plus yang kita jagain juga yang melalui platform internasional.
Nah, itulah makanya semuanya berbalap.
Dan bahkan kalau untuk negara-negara seperti Amerika misalnya.
Begitu apa namanya perusahaannya mengembangkan.
Itu udah di DP-nya.
Udah banyak sekali DP untuk berapa ratus juta vaksin. Ya.
Tapi alhamdulillah kita paling tidak sudah punya komitmen.
Udah punya apa ya, cadangan.
Cadangan sambil tentunya yang vaksin merah putih ini.
Pemerintah terkesan panic buying pada saat itu untuk beli 2 juta butir Avigan dan juga chloroquine.
Yang akhirnya jadi useless karena nggak bisa dipakai begitu.
Untuk hal ini.
Apakah memang sudah diperhitungkan?
Is it really strategic steps?
Karena mengingat kita pernah melakukan kesalahan di momen sebelumnya.
Ibu, kalau kita boleh tarik sedikit ke belakang sekitar bulan Maret lalu.
Mungkin kita belum lupa ketika pemerintah terkesan panic buying pada saat itu.
Untuk beli 2 juta butir Avigan dan juga chloroquine.
Yang akhirnya jadi useless karena nggak bisa dipakai begitu.
Untuk hal ini.
Apakah memang sudah diperhitungkan?
Is it really strategic steps?
Karena mengingat kita pernah melakukan kesalahan di momen sebelumnya.
Mesti dicek apakah betul 2 juta, apakah betul Avigan nggak dipakai.
Apakah hydroxychloroquine betul nggak dipakai?
saya tidak bisa mencari
saya tidak bisa mencari
Saya tidak bisa berkomentar.
I'm not expert.
Of that. I'm not a medical doctor.
Tapi intinya dan apa yang kita lakukan pada saat itu begini.
Kita selalu rujukan kita adalah WHO.
Nah, di WHO ada yang dinamakan Global Solidarity Trial.
Secara global, mereka ingin meneliti beberapa obat-obatan yang diberikan kepada pasien dan dimonitor.
Dimonitor untuk mendapatkan data yang paling apa namanya efektif ya.
Efikasinya, apa sih namanya? Hasilnya baik.
Jadi treatment, misalnya ada 5 obat.
Obat nomor satu diberi, hasilnya seperti apa?
Kalau obat nomor 1 dengan nomor 3 digabung, hasilnya seperti apa dan sebagainya.
Nah, yang kita waktu itu berusaha peroleh adalah semua obat-obatan.
Yang ada di dalam list WHO tersebut.
Jadi memang ini adalah sesuatu yang baru.
Tidak ada pada saat itu satu orang pun yang tahu persis yang paling pas untuk mengobati itu apa.
Sambil jalan kita mencoba usaha.
Oleh karena itu di awal kita mensecure.
Mensecure supaya kita bisa.
Sekali lagi, kalau mengenai kombinasinya kemudian obat apa dengan apa, saya tidak bisa bicara.
Karena saya bukan seorang dokter.
Tapi pada saat itu pemikirannya obat-obatan yang kita kejar adalah obat-obatan yang memang ada di dalam daftar Global Solidarity Trial dari WHO.
Referensi kita adalah selalu WHO.
Terkait dengan WHO juga sempat menyuarakan.
Soal akses kesetaraan untuk mendapatkan vaksin di semua negara-negara yang tergabung begitu ya, Bu.
Tapi mungkin kita juga nggak boleh lupa bahwa anggaran kita mungkin nggak akan bisa sebesar negara-negara besar yang lain.
Ataupun juga masih ada negara-negara di ASEAN terutama yang kurang beruntung gitu.
Untuk bisa punya akses yang sama.
Bagaimana strategi Indonesia untuk bisa menghadapi ini?
Jadi begini, kalau dalam konteks multilateral ya.
WHO, di situ.
Kita diplomasi kita bermain dari awal.
Kalau ingat di awal-awal mulai Maret ya.
Itu hampir setiap hari saya melakukan komunikasi di dalam konteks baik waktu itu obat-obatan maupun vaksin.
Nah, message yang konsisten kita sampaikan adalah akses secara equal, aman, affordable.
Karena kita tahu bahwa kalau kita bicara, kita juga harus menyuarakan kepentingan negara-negara berkembang dan least developed countries.
Oleh karena itu di WHO ada yang dinamakan COVAX Facility.
Jadi intinya adalah ada sebuah pooling untuk vaksin-vaksin.
Kemudian itu dibagi, negara itu dibagi negara yang maju.
Yang bisa melakukan self financing.
Kemudian negara dengan penghasilan menengah.
Dan juga negara dengan penghasilan yang kurang dari menengah.
Nah, treatmentnya berbeda.
Harganya yang akan diberikan juga berbeda.
Jadi untuk negara maju tentunya sedikit lebih mahal.
Untuk negara menengah, negara yang kurang menengah.
Itu dengan treatment yang berbeda.
Nah, dengan sistem seperti itu.
Equal menjadi lebih baik.
Semua negara bisa mendapatkan akses.
Tetapi memang sistem ini tidak bisa memenuhi kebutuhan semua negara secara penuh.
Oleh karena itu mereka punya hitungan.
Bahwa maksimal yang bisa diberikan kepada masing-masing negara adalah berapa persen.
Dari total penduduk masing-masing negara.
Nah, berarti kan pertanyaannya.
Nggak cukup dong.
Oleh karena itu,
Masing-masing negara melakukan jalur bilateral ini.
Jadi kita betul-betul semua.
Personal gitu ya.
Semua track kita pakai.
Semua track kita pakai.
Untuk mengamankan kebutuhan kita.
Paling tidak sampai 2021 aman dulu.
Tadi ada yang menarik.
Kalau ada penyesuaian harga untuk masing-masing negara tergantung dengan sekaya apa negara itu ya.
Kalau ibarat kata kita ke apotek itu obat kan ada yang generik, ada yang bukan.
Apakah kandungan vaksin itu juga akan sama treatmentnya?
Ada yang dikurangi memang.
Saya kira enggak ya.
Sekali lagi aku bukan dokter ya.
Kau bukan dokter.
Tapi di vaksin itu ada beberapa platform.
Kalau tidak salah ada 3 atau 4 platform.
Ada yang pakai viral vector.
Ada yang pakai DNA.
Ada yang disebut rekombinan dan sebagainya. Nah.
Saya kira walau masing-masing platform yang paling konservatif kalau tidak salah adalah yang inactivated.
Tetapi bukan berarti bahwa yang satu akan lebih manjur dari yang lain.
Ini semuanya masih dilihat.
Karena ini semuanya masih dalam tahap clinical trial tahap ketiga.
Di semua platform vaksin yang akan dipakai.
Tetapi saya kira tadi kan perbandingannya obat generik atau obat yang ada labelnya.
Obat generik kan sebenarnya kandungannya, komponennya juga sama dengan obat yang di label.
Jadi saya kira kalau dari bahasa umumnya dari khasiat saya kira enggak.
Khasiat tidak boleh apa ya, tidak boleh dijadikan taruhan.
Atau resiko, dijadikan resiko lah.
Jadi khasiatnya betul-betul harus memenuhi kebutuhan sesuai dengan kebutuhannya gitu loh ya.
Perjalanan bangsamu banyak sekali mengalami tantangan.
Dan kamu selalu bisa keluar dari tantangan-tantangan itu.
Nah, itu juga buat kita, oh ya, mereka melihat track record kita.
tukar pagi orang itu malah cocoknya

Failed.
Ibu sebagai garda terdepan.
Untuk bisa berhadapan langsung dengan
Para pemuka-pemuka negara-negara ini.
Bagaimana mereka melihat Indonesia?
Melakukan penanganan COVID-19?
Apakah ada negara yang siap menangani COVID?
Terus yang kedua.
Negara mana sih yang tidak struggling?
Dalam menangani virus ini.
Jadi apa yang dilakukan
Kalau kemudian diadopt, diambil.
Diterapkan di negara lain.
Belum tentu bisa bekerja.
Secara maksimal hasilnya.
Sama dengan pada saat itu diterapkan.
Di negara lain.
Jadi masing-masing memiliki.
Situasi yang khusus.
Yang pendekatannya berarti harus.
Masing-masing negara kebutuhannya berbeda.
Sekarang kita lihat kasus.
Dunia sedang bicara.
Negara yang kemarin sudah menunjukkan.
Kurva yang datar.
Fight kita, pertempuran kita.
Untuk melawan COVID ini.
Masih akan berlanjut.
Naik turun, naik turun, naik turun.
Tapi banyak sekali kemajuannya.
Kalau melihat sesuatu itu.
Progres secara keseluruhan misalnya.
Sekarang yang kita lihat.
Angka sembuh kita.
Dibanding dengan rata-rata.
Angka sembuh dunia.
Angka sembuh kita sudah lebih tinggi.
Dari angka sembuh dunia.
jadi kita lihat yang berbeda dengan angka sembuh kita
Atau 69%. Terus kemudian kalau kita lihat.
Persentase angka kematian.
Dari Maret kita lihat berapa persen.
Ini berarti ada kemajuan.
Jadi secara objektif kita juga harus melihat.
Kemajuan-kemajuan yang kita.
Apa namanya, dapat lakukan.
jadi kita harus melihat
Perkara tantangannya besar, ya.
Semua negara menghadapi tantangan yang sama.
Tapi kita mencoba bekerja keras.
Kita mencoba berpartner.
Jangan lupa masyarakat juga memegang peran yang sangat penting loh.
Mengenai masalah disiplin.
Beradaptasi dengan situasi yang baru ini.
Itu akan sangat membantu.
Upaya kita untuk menahan penyebaran.
COVID itu sendiri.
Dunia internasional juga punya ingatan.
Dan kita juga punya ingatan bahwa.
This is not the first time kita menghadapi situasi yang
Tantangan ini bukan yang pertama kalinya.
Dan sejarah mencatat.
Di setiap kita menghadapi tantangan.
Di situ kita bekerja keras, bersatu solid.
Dan pada saat keluar dari tantangan,
Kita menjadi lebih baik.
Jadi tantangan itu memberikan pelajaran buat kita.
Untuk menjadi lebih baik.
Bahwa kita akan bisa keluar, insya Allah.
Dan kita akan menjadi lebih baik.
Nah, yang paling penting adalah.
Kita sebagai bangsa.
Jangan pernah menyerah.
Kerja, kerja terus optimis supaya kita bisa keluar.
Karena optimisme kita ini yang juga akan dibaca oleh orang luar.
Masih tetap optimis.
Dan jangan lupa dengan
Penduduk yang besar.
Pasar yang besar.
Ini merupakan kekuatan.
Di tengah semua disrupsi.
Dengan penduduk yang besar.
Sumber daya manusia besar.
Sumber daya alamnya cukup.
Ini merupakan kekuatan loh.
Tidak semua negara memiliki kekuatan ini.
Jadi empat hal itu.
Insya Allah kita akan bisa nangani. Oke.
Apakah hal itu juga yang dikemukakan oleh negara-negara yang Ibu temui langsung tentang penanganan COVID di Indonesia?
Oh ya, jadi.
Kalau setiap kali kita bertemu.
Selalu mengatakan bahwa.
Bangsamu banyak sekali mengalami tantangan.
Dan kamu selalu bisa keluar dari tantangan-tantangan itu. Gitu.
Juga buat kita, oh ya, mereka melihat.
Tapi bukan berarti kemudian itu menjadikan kita.
Tidak bekerja keras.
Tantangan ini betul-betul besar.
Baik dari aspek kesehatan.
Maupun dampak sosial ekonominya. Oleh karena itu yang tadi saya sampaikan.
Dua, kita kerja keras.
Oke, baik. Ibu, langkah
Diplomasi ini juga.
Kita nggak boleh melupakan.
Sebelumnya juga yang.
Tidak pernah putus dilakukan oleh Kementerian Luar Negeri adalah terkait dengan WNI begitu.
Perlindungan WNI juga menjadi salah satu fokus utama yang dilakukan oleh Kementerian Luar Negeri di bawah Ibu.
Sejauh apa sih Bu?
Kemenlu untuk
Tetap bisa memastikan warga negara Indonesia.
Yang berada di luar sana dalam kondisi yang
Tadi saya sampaikan.
Mengenai WNI, proteksi terhadap warga negara Indonesia.
Merupakan prioritas dan menjadi lebih relevan.
Pandemi ini dan saya sampaikan.
Dari awal Januari kita sudah mulai bergerak.
Dengan evakuasi dan sebagainya dan sebagainya. Jadi intinya.
Dan di dalam pertemuan saya pertama-pertama dengan para duta besar kita, jadi begitu.
Apa namanya, virtual.
Bertemu dengan semua perwakilan kita di luar negeri.
Dan kita sampaikan.
Nomor satu adalah warga negara Indonesia.
Detect mereka ada di mana.
Make sure mereka dalam kondisi aman.
Memang mereka banyak sekali mengalami masalah.
Tiba-tiba mereka nggak bisa ke mana-mana.
Sangat berat ya pada saat itu. Nah.
Kita, tim kita yang ada di luar sudah.
kita di luar sudah
Semuanya dari sejak.
Banyak kasus yang dialami WNI kita di luar.
Dari data per kemarin.
WNI yang terkena.
Yang sudah sembuh.
Yang terkena dampak dan apa yang kita lakukan.
Evakuasi dan repatriasi.
Evakuasi dan repatriasi yang kita sudah lakukan itu.
WNI yang kita fasilitasi.
Kita bantu evakuasi dan kita fasilitasi.
Itu bukan angka yang besar.
Kemudian yang ketiga.
Banyak sekali warga negara kita yang memerlukan bantuan.
Tidak bisa bekerja.
Mereka memerlukan bantuan baik berupa sembako.
Masker di awal-awal nih.
Jumlahnya cukup banyak.
Jadi per hari kemarin itu.
Dan juga kebutuhan kesehatan.
Yang kita sudah bagikan itu.
Lebih dari setengah juta paket.
Lebih dari setengah juta paket.
Di situasi lockdown pada saat itu.
Yang pada saat.
Banyak dibutuhkan itu dalam situasi lockdown.
Distribusinya gimana, Bu?
Tahan ya, kita pokoknya kuat ya, kita harus bantu.
Susah.
Untuk mendistribusikan karena lockdown ada perizinan-perizinan.
Dan kita dibantu banyak oleh.
Kementerian Luar Negeri negara-negara lain.
Dia tahu, mereka tahu kebutuhan kita.
Dan juga mengamankan.
Misalnya beras untuk sembako.
Itu kan semua orang seakan-akan.
Stok yang cukup.
Itu waktu itu kita bisa juga.
Bahan-bahan pokok untuk kita bagikan.
Warga negara kita. Dan saya kira.
Saya sangat berterima kasih terhadap.
Kerja para diplomat kita.
Apresiasi setinggi-tingginya ya untuk semua.
Yang sudah membantu Ibu.
Jadi diplomat masuk-masukin sembako, bagi sembako, itu semangat.

Di camp.
Kita memiliki apa yang dinamakan.
Tim Percepatan Pemulihan Ekonomi.
Anak-anak muda diplomat.
Dan saya senangnya pada saat saya ketemu dengan tim saya.
Saya lihat muda semua.
Anak-anak perempuan ini ternyata luar biasa.
Jadi fokus utama semua negara dalam diplomasi vaksin.
Kunci utama terkait pemulihan ekonomi di tengah.
Target mungkin yang diberikan sama Pak Presiden.
Ataupun kesepakatan lain di luar urusan vaksin.
Terutama soal pembangkitan kembali ekonomi di hubungan kedua negara.
Itu seperti apa?
Tentunya kalau kita bicara ekonomi.
Sekali lagi tugas para diplomat ini adalah mendukung upaya untuk pemulihan ekonomi.
Sementara aktor-aktor teknisnya kan ada ya.
Di situ ada perdagangan, ada investasinya, ada industrinya, ada macam-macam.
Tapi secara keseluruhan kita harus kerja diplomasi kita harus mendukung semuanya. Nah.
Memang ekspor dan investasi selalu disampaikan oleh Presiden.
Merupakan dua komponen yang paling utama ya untuk kebangkitan ekonomi.
Tetapi sekali lagi jangan lupa mengenai potensi pasar domestik kita, konsumen kita.
Dan ada baik ada tidaknya sih.
Ketergantungan kita terhadap perdagangan internasional ekspor.
Kan jumlahnya tidak sebesar negara-negara lain.
Yang dengan situasi kayak begini pasti dampaknya akan parah sekali.
Jadi sekali lagi kata-kata kapitalisasi apa yang kita miliki itu penting sekali.
Oke, sekarang kita bicara mengenai ekspor, investasi, dan sebagainya.
Pada saat saya berkunjung ke dua negara kemarin dan terakhir adalah ke Singapura.
Message itu saya sampaikan.
Ada beberapa yang tertunda, kita coba.
apakah mereka bisa mencapai
Apakah sudah bisa kita reaktivasi lagi dan sebagainya.
Nah, pertanyaan awal kan bagaimana bisa direaktivasi kegiatan ekonomi yang utama.
Kalau masing-masing pelakunya ini tidak bisa bergerak.
Nah, di situlah kita maju.
Maksudnya diplomasi kita maju.
Oke, kamu kan gak bisa bergerak dengan situasi sekarang.
Yang memungkinkan para pelaku ekonomi esensial, yang esensial ya.
Para pelaku ekonomi esensial itu bisa bergerak tanpa mengorbankan aspek kesehatan.
Jadi karena kita tidak mau kegiatan ekonomi naik, tapi kemudian angka kasus baru naik lebih cepat.
Oleh karena itu dengan beberapa negara kita sudah mulai bicara membuat bubble atau koridor.
Misalnya sekarang kita sudah memiliki tiga.
Pengaturan koridor perjalanan untuk pelaku bisnis yang esensial.
Ada aturan-aturannya detail.
Kita sudah punya dengan Uni Emirat Arab karena kegiatan ekonomi kita banyak dengan Uni Emirat Arab.
Kita punya hal seperti ini, pengaturan ini dengan Korea Selatan.
Kita punya dengan RRT.
Dan ini sekarang kita sedang mulai menegosiasikan dengan Singapura.
Karena Singapura ini adalah partner utama kita untuk perdagangan, untuk investasi.
Koridor ini tidak atau belum berlaku untuk leisure, untuk pariwisata secara umum.
Ini masih untuk membuka ekonomi atau reactivate ekonomi secara gradual.
Sekali lagi, kita akan pantau reaktivasi ekonomi ini dampaknya terhadap kesehatan akan seperti apa.
Oleh karena itu, betul-betul bubble atau koridor yang kita buat itu harus.
Aman dari segi kesehatan.
Itu satu, jadi kita TCA terus bergerak diplomasi kita.
Yang kedua, di Kemlu kita memiliki apa yang dinamakan Tim Percepatan Pemulihan Ekonomi, TPPE.
Tim kecil, anak-anak muda diplomat, dan saya senangnya pada saat saya ketemu dengan tim saya lihat muda semua.
Anak-anak perempuan ini ternyata luar biasa.
Nah, mereka bekerja sekarang detail. Jadi intinya tim kita sekali lagi karena kita bukan kementerian teknis, kita memfasilitasi.
Kita menjadi bridge. Kita bekerja dengan BKPM.
Misalnya saya sudah ketemu dengan Pak Bahlil.
Saya bilang, oke, beliau memiliki beberapa investor potensial. Ada berapa, 100 berapa.
Nah, oke ya, saya bantu.
Dari daftar itu kita kontak dubes-dubes kita.
Bapak-bapak, ibu-ibu, ini ada potensi yang mau masuk, please kejar.
Jadi kita menjembatani, kita bersama dengan BKPM, kita identifikasi investor potensial.
Kita membuat database investasi, dashboard yang intinya adalah untuk mengawal investasi baik inbound maupun outbound.
Jadi dari penjajakan sampai dia netes, kita pantau semua.
Dengan BUMN kita bikin kerjasama BUMN Go Global.
Dengan Pertamina kita bantu untuk melihat kerjasama yang dilakukan di luar untuk hulu.
Jadi saya tuh kalau duduk jadi pikir ini diplomasi gaya baru.
Jadi kita semua menjadi.
Kita nggak bisa lepas sendiri.
Diplomasi itu nggak bisa dia lari sendiri.
Dia harus bergandengan tangan dengan semua elemen yang ada di dalam negeri.
Dan ini kita sekarang lakukan secara detail.
Oke. Apa istilahnya diplomasi marketing kali ya, Bu ya?
Jadi salesnya diplomat-diplomat ini untuk
Memfasilitasi karena kan antara komitmen, misalnya ada investor mengatakan oke, aku tertarik mau investasi.
Sampai investasi itu betul-betul jalan, mulai.
Itu kadang-kadang gapnya besar.
Banyak sekali masalahnya.
Nah, ini kita sudah sepakat para menteri, karena presiden kan terus nih.
Presiden jelas, arahannya jelas.
Jadi mau tidak mau para menteri ini harus hands on memastikan bahwa semua potensi ini harus bisa di-convert menjadi real.
Kalau cuma ngomong potensi kan percuma. Potensi, potensi, potensi, potensi.
Nah, yang ditagihkan presiden bukan potensinya.
Kapan netasnya? Nah, itu kita yang sekarang kita lakukan untuk menjadi bridge builder lah.
Susah nggak sih Bu untuk koordinasi antar kementerian, apalagi ini lembaganya banyak sekali yang bekerja bareng di sini?
Untungnya kita komunikasi kita cair banget ya, kita cair banget.
Kayak kemarin saya ketemu dengan sekaligus Menteri Pariwisata, Menteri Keuangan yang diwakili Wamenkeu, Menteri BUMN.
Ngomong, kita kemarin bicara ada beberapa topik yang kita bahas satu persatu.
Karena sedang COVID, jadi kita berjarak semuanya, tapi kita diskusi. Dan diskusinya itu enak banget.
Komunikasi yang begitu cair.
Jadi diplomasi antar
Diplomasi untuk.
Mudah-mudahan pada tingkat working level.
Komunikasi yang cair itu.
Juga terjadi dan saya kira.
Dalam kondisi, apalagi dalam kondisi yang.
Darurat seperti ini.
Sudah tidak waktunya lagi kita.
Untuk berpikir secara terkotak-kotak.
Ya enggak lah ya. Jadi yang.
Satu pikiran kita adalah.
Yang paling dekat, Bu, sekarang?
Yang juga menjadi.
Sorotan masyarakat Indonesia maupun.
Dunia yang kita juga.
Sudah bekerja sama untuk dalam pengembangan.
Vaksin yang akan kita produksi sendiri.
Dari perjanjian yang sudah Ibu lakukan.
Dengan Tiongkok misalnya, apakah cukup
Menguntungkan Indonesia misal dengan.
Win-win solutionnya adalah.
Kita dapat ilmu kalau kata Pak Erek kan.
Kita dikasih strategi ilmunya.
Dan apa yang kita kasih?
Tidak saling menguntungkan.
Pasti tidak akan sustainable.
Pasti tidak akan sustainable.
Dan pada saat kita bicara.
Dengan negara lain, kita.
Ingin yakinkan bahwa kerjasama itu.
Dan akan sustainable.
Erick beberapa kali menyampaikan.
Mengenai masalah transfer teknologi.
Dengan co-production berarti ada.
Teknik, teknologi, ilmu yang memang.
Harus digadukkan ya, dicocokkan.
Terus kita itu pada saat kita bicara.
Dengan mitra kita, kita itu tidak bicara.
Dengan tangan hampa loh.
Bio Farma adalah produsen.
Vaksin yang terbesar di Asia Tenggara.
Dengan kapasitas yang banyak sekali.
Kapasitas in total.
Dan sudah memasok lebih dari 100 negara.
Yang paling kuat itu adalah vaksin polio kita.
Yang sudah diekspor ke banyak sekali negara.
Bio Farma juga menjadi salah satu.
Dalam konteks OKI.
Nah, jadi dia melihat bahwa.
Oh, oke, Indonesia datang dengan kapasitas juga.
Dengan Bio Farma dan kapasitas produksi Bio Farma.
Semula untuk COVID ini 100 juta.
Terus kemudian ditambah.
Nah, penambahan ini juga.
Penambahan dari 100 menjadi 250.
Kita harus mendatangkan ahli.
Pada saat itu masih connectivity masih jelek sekali.
Itu juga teman-teman dari BUMN, dari Bio Farma kontak kami.
Mbak, tolong dibantu dong, kita mau mendatangkan ahli.
Kita atur, kita buatkan koridor untuk tenaga ahli ini datang commissioning.
Sehingga kita sekarang ini sedang bekerja nih.
Jadi kalau nggak September, Oktober kali ya.
Kita sudah dalam full capacity 250 juta untuk yang COVID, vaksin untuk COVID.
Jadi sekali lagi, kerjasama dengan Indonesia tidak akan merugikan.
Kita punya kapasitas banyak yang akan bisa di match dengan mereka sehingga hasilnya akan lebih besar.
Untuk yang ini sendiri, in return, apa yang Tiongkok dapetin dari Indonesia, Bu?
Itu mengenai masalah apa namanya bahwa untuk vaksin-vaksin lainnya.
Dia bisa bekerja sama.
Karena kita punya kapasitas.
Terus kemudian untuk pengembangan.
Vaksin, kita tidak pernah tahu kapan pandemi akan terjadi lagi.
Naudzubillah sih, kita berharap tentunya tidak.
Tetapi dari pengalaman dari satu pandemi ke pandemi kok jaraknya semakin pendek ya.
Jadi kita sudah bicara dengan mereka, next adalah joint research.
Jadi kalau saya bicara dengan mereka, saya selalu sampaikan.
Saya tidak datang dengan tangan kosong loh.
Saya datang dengan something yang kita bisa pertukarkan.
Pemerintah Arab Saudi akhirnya say no untuk ataupun menahan untuk visa umroh begitu. Lalu menyusul keputusan pemerintah Juni lalu akhirnya ibadah haji ditiadakan.
Ini juga pasti yang bertanya soal ini adalah para calon jemaah dan juga para pelaku bisnis yang ada di sana.
Sudah ada pembicaraan soal itu belum, Bu? Kapan kira-kira Indonesia bisa kembali lagi ke Tanah Suci?
Ibu, kalau boleh kembali lagi soal tadi bahasan essential business travel corridor yang sudah dibahas.
Dengan beberapa negara based on perjanjiannya dengan Indonesia.
Yang juga menjadi pertanyaan besar semua orang adalah ketika penangguhan ibadah suci untuk ke
Maksud saya penangguhan ibadah ke Tanah Suci begitu ya di akhir Februari lalu.
Pemerintah Arab Saudi akhirnya say no untuk ataupun menahan untuk visa umroh begitu. Lalu menyusul keputusan pemerintah Juni lalu akhirnya ibadah haji ditiadakan.
Ini juga pasti yang bertanya soal ini adalah para calon jemaah dan juga para pelaku bisnis yang ada di sana.
Sudah ada pembicaraan soal itu belum, Bu? Kapan kira-kira Indonesia bisa kembali lagi ke Tanah Suci?
Kita selalu melakukan komunikasi. Jadi saya ingat benar deh, waktu pemerintah Saudi akhirnya memutuskan.
Ini keputusan yang sama sekali tidak mudah, saya tahu.
Bagi Saudi sendiri sangat tidak mudah, tetapi harus mengambil cara itu dengan pertimbangan yang sangat masak.
Ya kan? Jadi I was among the first foreign minister yang ditelepon oleh Menteri Luar Negerinya Arab Saudi.
Beliau jelaskan, ini bukan keputusan mudah, dada, dada, dada, tapi kita ini memutuskan untuk tidak.
Tetapi kita tetap mengadakan dalam bentuk yang sangat terbatas, dibatasi untuk orang-orang, baik orang Saudi maupun orang asing.
Yang bertempat tinggal.
Di Saudi Arabia, nanti ada mekanismenya dan sebagainya dan sebagainya.
Itu mereka berkomunikasi dengan kita.
Nah, tentunya kita sekarang terutama Pak Menteri Agama pastinya juga sudah berkomunikasi terus dengan counterpartnya yang ada di Saudi Arabia.
Nah, sampai saat ini memang kita belum mendapatkan informasi baru mengenai, tadi kan bicara mengenai kapan, berarti kan ada tanggalnya, tenggat tanggalnya.
Kita belum sampai atau kita belum mendapatkan informasi dari Saudi mengenai kapan bisa dimulai.
Karena sekali lagi semuanya akan sangat tergantung perkembangan penyebaran virus ini.
Pertanyaan lagi, Bu.
Negara mana yang akan kembali dijalin untuk dalam masa perburuan vaksin ini?
Ini?
Tadi saya sampaikan.
Kita sudah mencoba menjalin komunikasi dengan Inggris.
Jadi minggu ini tim kita berkomunikasi.
Nanti kita akan lihat hasil dari komunikasi ini apakah positif atau tidak.
Kalau positif, apakah perlu dorongan yang lain dalam artian pada tingkat yang lebih tinggi dan sebagainya.
Kalau memang diperlukan, we will do it.
Sambil kita melihat perkembangan yang di platform multilateral.
Terus kemarin juga saya berkomunikasi dengan Menlu Australia. Menlu Australia menelpon.
Kita juga bicara mengenai vaksin.
Kita juga bicara mengenai vaksin, kerjasama untuk capacity building dari lembaga penelitiannya Australia dengan lembaga penelitian kita.
Jadi kalau kita bicara vaksin.
Tidak hanya bicara mengenai perburuan dalam artian beli.
Tetapi kita juga harus sudah berpikir what is next.
Apa added value yang harus kita tambahkan?
Terus kemudian kita bahkan misalnya dengan G42 itu untuk bicara untuk deteksi vaksin.
Kita bisa nggak bersama-sama bergabung untuk joint research pengembangan.
Kalau mereka sekarang punya alat dengan laser mendeteksi virus itu, bisa nggak ke depan.
Ini basisnya adalah artificial intelligence.
Ke depan akan dikembangkan untuk mendeteksi virus-virus lainnya dan sebagainya.
Jadi pembicaraannya adalah juga menyangkut hal-hal yang sifatnya strategis untuk jangka panjang.
Tidak jangka pendek.
Hanya sekedar jual beli. No.
Ibu, berarti at the end adalah bukan lagi-lagi soal kemandirian kita bisa memproduksi vaksin kita sendiri atau tidak.
Tapi prioritasnya adalah pasokan vaksin dan juga obat ini bisa terstabilkan.
Nomor satu itu buat saya, kita sebagai bangsa harus mandiri dan aman.
Aman pastilah kita bicara mengenai sesuatu yang langsung terkait dengan manusia.
Jadi aman itu adalah nomor satu.
Jadi kemandirian perlu dan kita.
Perlu berpihak terhadap upaya kita untuk membangun kemandirian.
Baik ke depan adalah kemandirian industri farmasi kita.
Kemlu masuk di situ di tim untuk membangun industri farmasi.
Kemandirian vaksin, kemandirian yang lain.
Tetapi ada jangka sampai kemandirian itu ada apa ya, tahap-tahap yang harus kita lakukan.
Dan karena kebutuhan kita harus tetap bekerja dengan negara lain.
Kita lakukan, tapi jangan pernah melupakan long term objective kita.
Jadi pokoknya kemari ya.
Mandiri ya, harus kalaupun mandiri tapi kalau nggak aman tak terstandar WHO ya sama aja bohong ya Bu.
Harus, saya kira kita punya ahli yang cukup.
Kalau perkara ahli kita cukup.
Ya, Bu.
Perlu dorongan keberpihakan, and we will.
Ibu, terakhir closing statement untuk kinerja Kemenlu yang tentunya bukan rahasia umum lagi di masa pandemi ini sudah tidak diragukan.
Ibu adalah salah satu menteri yang kinerjanya cukup banyak disoroti karena positif movementnya dan diapresiasi langsung oleh Presiden Jokowi begitu.
Mungkin ada sedikit closing statement terkait dengan langkah lanjutan yang masih akan diperjuangkan oleh Kemenlu bersama kementerian lain dalam pemberantasan pandemi.
Jalan kita masih panjang.
Jalan kita masih panjang, baik dalam konteks penanganan pandeminya, COVID-nya sendiri masih panjang.
Juga dalam konteks ekonominya, menangani dampak sosial ekonominya masih panjang.
Jadi kita harus di benak kita ini bukan besok selesai, bulan depan selesai.
ini mungkin selesai
Ini mungkin masih akan panjang.
Oleh karena itu kita harus menata semuanya untuk sesuatu yang masih sangat panjang.
Dan sekali lagi saya bangga dengan para diplomat kita dan guys, kita masih panjang loh.
Mari kita terus maraton panjang.
Saya yakin kita akan diberi kekuatan.
Dan yang paling penting adalah as long as kita bersatu, kita solid.
Untuk pandemi ini Ibu, terima kasih banyak.
Terima kasih banyak.
Ibu yang harus jaga kesehatan karena Ibu belum selesai sampai di sini, di sini akan keliling ke berbagai negara lagi untuk bisa pemberantasan pandemi di Indonesia ini.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak.
Dan itu dia tadi percakapan saya di special interview CNN Indonesia with Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Saya Aziza Hanum, sampai bertemu di special interview berikutnya.